Seorang pria nekat memamerkan alat kelaminnya di atas sepeda motor di pinggir jalan raya di Desa Pasirharjo, Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar.
Mirisnya lagi, aksi eksibisionis itu dilakukan di depan anak-anak di bawah umur yang sedang duduk-duduk di depan rumah.
Ulah tak senonoh ini direkam oleh Nikolin Darmayanti, warga setempat yang tak sengaja memergoki aksi pelaku.
Ia mengaku resah dengan ulah pelaku itu. Apalagi ia pun sudah 3 kali memergoki pelaku yang sama melakukan aksi onani di samping rumahnya.
Saya ya kan sama temen-temennya selalu duduk di sini. Terus saya selalu di dalam, terus anak-anak itu selalu bilang, "Mama, Mama, ada orang itu lagi kan." Yang pertama itu anak-anak nggak paham. Awalnya tuh ngapain, cuma cerita, "Ma, anak orang itu kok gini, gini, gini, gini."
Kenapa? Rasanya gimana?
Ya kan, itu kan hal yang nggak baik ya. Apalagi dipertontonkan sama anak-anak ya.
Warga berharap pihak kepolisian turun tangan dan segera menangkap pelaku.